Papa, tolongin.
Lepasin dia.
Berani anu.
Nyuruh gue lepasin.
gua gak suka ya
Gue gak suka.
Kamu itu nggak merasa bersalah ya atas hilangnya Wulan?
Tiana, kamu itu seharian ada di rumah.
Kamu seharusnya sedikit perhatian, sedikit peduli sama Wulan.
Jangan-jangan kamu memang gak perlu peduli sama Wulan.
Karena dia itu bukan anak kandung kamu, begitu menurut kamu?
Jangan begitu dong.
Kenapa aku malah jadi marah sama Tiana?
Allahu Akbar.
Melalui doa hamba yang singkat ini.
Hamba mohon bantulah.
Hamba mencari Wulandari.
Karena hamba sadar ya Allah.
Hamba tak akan mampu.
Tanpa petunjuk darimu.
Aku tadi kelepasan.
Karena cemas sama Wulan.
Kamu gak perlu minta maaf sama aku.
Aku yang salah.
aku sudah lalai menjaga wulan
aku sudah lalai menjaga wulan
Aku sudah lalai menjaga Wulan.
Dan aku gak bisa jadi ibu yang baik untuk Wulan.
Enggak, kamu salah, Tiana.
Bangga sekali punya mama seperti kamu.
Kalau dia tahu tadi aku membentak kamu.
Pasti sekarang dia itu.
Sudah marah sekali sama aku.
Kamu masih sakit?
Aku cuma pusing sedikit.
Sudah, mendingan kamu istirahat di kamar ya.
Aku keluar dulu cari Wulan.
Kamu di rumah aja.
Siapa tahu Wulan kembali.
Ya udah, kamu hati-hati ya.

Masa gak ada juga yang.

Gak ada yang nyariin gue apa ya?
Roman, tolongin gue.
Ada kendaraan yang mau ke sini.
mendingan gue tau
Makasih, Bang. Udah.
Saat kulihat bidadariku terseduh.
Pastikan dia akan ada di pelukku.
Tak akan pernah kubiarkan siapa pun merampas keindahan pelangi di matanya.
Rasaku juga masih tetap sederhana.
Biar pelangi itu belum tentu bisa kugenggam.
Tapi ku ingin selalu menatap warna indahnya.
Gue masih gak percaya Roman datang nyelamatin gue.
Dia emang selalu ada setiap gue ngebutuhin bantuan dia.
Masih mau? Hah?
Aku gak apa-apa.
Oke.
Nyari tisu deh. Percuma. Gue basah semua. Heh. Siapa yang nyari tisu?
Ih, lu tuh rese banget sih. Kenapa sih lo selalu aja nyebelin?
Ketakutan tau gak? Gue sendirian.

Lo tenang aja.
gue sendiri yang jadi takut
Jadi lu gak usah takut.
Kalau lo ada di deket gue jadi gak takut lagi.
Emang beneran.
Gue. Diem lagi.
lo sengaja sengaja lewat ke sini ya
gak bisa ya
Makasih.
Kita pulang aja yuk, udah malam banget nih.
Masa kita gak nungguin Bella sih?
Yaelah, ngapain juga kita nungguin si Bella?
Pasti juga kan dia lagi sama Roman tuh, lagi seneng-seneng.